Bakal calon presiden 2024 dari PDIP Ganjar Pranowo.
Melakukan safari politik di wilayah Kecamatan Warunggung.
Kabupaten Lebak, Banten, Sabtu sore.
Kedatangan Ganjar disambut teriakan Ganjar Presiden.
Dari para pendukung dan relawan kemenangannya di wilayah ini.
Bertemu dengan sejumlah tokoh masyarakat dan tokoh agama setempat.
Ganjar memaparkan kesuksesan Pemprov Jawa Tengah dalam membangun desa.
Kepada masyarakat Banten, Ganjar menjelaskan pengelolaan dana desa.
bantuan keuangan, hingga pembangunan infrastruktur. Genjot saja, siapkan sumber daya manusia yang hebat dan itu mesti crash program dalam dunia pendidikan. Jadi banyak tokoh-tokoh agama masa lalu juga belajar dari sini. Kalaulah kemudian sejarah masa lalu itu diketahui oleh masyarakat, maka sebenarnya Banten ini memang juga pusatnya, maka peran tokoh
Penting dibutuhkan apa namanya pendapatnya, fatwanya begitu ya kepada masyarakat untuk menjaga persatuan itu.
Menurut Ganjar, Banten bisa menjadi provinsi yang semakin maju.
Karena punya sejarah peradaban yang bagus dengan letak geografis.
Menguntungkan dekat dengan ibu kota Jakarta.
Tim Liputan CNN Indonesia.